Taman Nasional dan BKSDA melepasliarkan belasan ekor merak sitaan ke hutan savana Taman Nasional Baluran, Situbondo.
Pelepasan ini dilakukan setelah sepekan burung yang dilindungi ini menjalani karantina.
Setelah menjalani proses karantina selama satu minggu, belasan ekor merak asal Papua.
Senin pagi dilepas liarkan ke habitat aslinya di Taman Nasional Situbondo.
Pelepasan ini merupakan cara alami agar burung merak tidak stres karena habitat aslinya ada di alam liar.
Belasan burung dilindungi ini merupakan hasil sitaan petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA.
Dari operasi tangkap tangan pada setahun silam.
Polri dibantu melakukan tangkap tangan dan melakukan penggerebekan.
Dan satu satwa sitaan milik negara tersebut dititipkan di Wildlife Rescue Center untuk melakukan rehabilitasi dan karantina.
Hutan Baluran sendiri dipilih.
Sebagai habitat asli burung merak karena di tempat itu terdapat lebih dari 144 jenis tanaman yang bisa menjadi sumber makanan burung merak.
Saat ini dengan luas 30.000 hektare terdapat kurang lebih 1.500 ekor merak yang tersebar di seluruh kawasan hutan Baluran.
Merak-merak tersebut terus diawasi.
Mengingat perburuan burung merak terus meningkat. Zainal Ali Mustafa, Situbondo.